Sementara itu, kabar tak sedap kembali menghampiri sektor teknologi.
Perusahaan teknologi asal Amerika Serikat Microsoft.
Berencana melakukan PHK terhadap lebih dari 10.000 karyawannya.
Rencana PHK ini dilakukan karena adanya penurunan permintaan global.
Dan outlook ekonomi global yang diprediksi turun.
Dari jumlah karyawannya atau sekitar 11.000 orang yang terkena dampak.
Divisi engineering dan bagian rekrutmen terkena dampak PHK.
Pemangkasan ini lebih besar daripada yang dilakukan tahun lalu.
Pemangkasan jumlah karyawan Microsoft hingga lebih dari 10.000 orang.
Mengindikasikan sektor teknologi masih akan mengalami situasi dan kondisi yang berat tahun ini.
Data per 30 Juni 2022 menunjukkan Microsoft memiliki 221 ribu karyawan.
Yang terdiri atas 122 ribu karyawan di Amerika Serikat.
Dan 99.000 karyawan secara global.